Wakil Presiden Jusuf Kalla melepas kapal perang pertama yang diekspor pemerintah Indonesia Minggu siang.
Kapal perang strategik Sea Leaf Vessel atau SV 1 tersebut merupakan satu dari dua kapal pesanan Kementerian Pertahanan Filipina.
Wakil Presiden Jusuf Kalla melepas ekspor perdana kapal perang buatan PT PAL Indonesia ini di dok divisi kapal niaga PT PAL Surabaya.
Kapal perang SSV-1 tersebut diberi nama Tarlac 601 sesuai tempat lahir Presiden Filipina Benigno Aquino ketiga.
Kapal SSV 1 memiliki panjang 123 meter dan lebar 21,8 meter.
Kapal ini mampu berlayar dengan kecepatan maksimal 16 knot dan ketahanan berlayar 30 hari.
Di kapal tersebut terdapat helipad yang dapat didarat oleh helikopter jenis Black Hawk dan Agusta.
Kapal SSV 1 merupakan satu dari dua kapal pesanan Kementerian Pertahanan Filipina.
Satu pesanan lainnya adalah kapal perusak kawal rudal atau PKR-1 yang akan rampung pada
2018. Pesanan dari pemerintah Filipina dua buah kapal SSV. Satu sudah selesai, sesuai dengan target bulan Mei harus sudah selesai dan akan nanti berikutnya kapal keduanya.
Kita harapkan kegiatan SIP ini sebagai momentum kebangkitan.
Kita di industri kapal Indonesia.